Status pemilik akun bernama Oliver Lehman atau berinisial SM 36 tahun, warga kota Tanjung Balai.
Pada Jumat lalu ini membuat Gerakan Pemuda Ansor Kota Tanjung Balai, Sumatera Utara melaporkan ke
Polisi. Pemilik akun mengunggah narasi hinaan terhadap Wakil Presiden Ma'ruf Amin dan menyandingkan
Foto Ma'ruf Amin dengan seorang aktor film dewasa asal Jepang, Shigeo Tokuda, atau yang dikenal atau
Lebih dipanggil oleh warganet sebagai Kakek Sugiono. Saat ini postingan tersebut telah dihapus dan SM.
Pun langsung meminta maaf kepada Wakil Presiden dan seluruh warga. Meski telah meminta maaf,
Gerakan Pemuda Ansor Kota Tanjung Balai meminta kasus penghinaan terhadap Wakil Presiden Ma'ruf
Amin segera ditangani dan dibawa ke ranah hukum. Alhamdulillah kami sudah melaksanakan laporan pada
Jumat malam Sabtu yang lalu langsung ke Polres Tanjung Balai dalam hal pengaduan masyarakat. Kami sangat keberatan, kami sudah melaporkan Oliver Lemon S ke pihak Polres.
Selanjutnya kita ke Jawa Barat, dua saudara kembar dengan kondisi gangguan jiwa di Sukabumi, Jawa Barat.
Dikeroyok warga karena diduga menyerang ulama. Dua pemuda ini pun langsung diamankan polisi dari
Diamukan massa. Dua pria kembar dikeroyok massa saat sedang mencari ustadz untuk berobat di
Kampung Susukan, Desa Bojongkokosan, Kecamatan Parungkuda, Kabupaten Sukabumi pada Rabu malam.
Kedua pria warga desa Podokaso Landeuh, Kecamatan Parungkuda ini diketahui sedang menjalani perawatan.
Gangguan jiwa dan dalam pemantauan orang tuanya. Kejadian ini berawal ketika dua pemuda ini.
Menghampiri saksi mata dan meminta untuk diantarkan berobat ke seorang ustadz di kawasan pesantren Al-Muhtadin.
Sesampainya di rumah Ustadz, kedua pria kembar ini tak bisa menemui sang Ustadz karena sedang tidak.
Ada di tempat. Tiba-tiba salah satu pemuda itu berkata kasar sehingga terlibat adu mulut dengan.
Saksi mata. Adu mulut panjang menarik perhatian warga. Saat mencoba menghindari massa yang berkerumun,
Kedua pria berusaha lari dan ditangkap oleh warga. Keduanya sempat dikeroyok oleh beberapa warga dan
Akhirnya diamankan oleh polisi. Menanyakan salah satu ustadz yang bisa mengobati atas penyakit yang sedang mereka derita.
Hasil pemeriksaan kepolisian, kedua pria ini memang sedang menjalani perawatan gangguan jiwa.
Dan terlepas dari pengawasan hingga keluyuran ke kampung tetangga. Polisi tidak menemukan satupun.
Senjata tajam dari kedua pria yang dituduh warga akan menyerang seorang ustadz kampung. Ya, itulah.
Pemukulan itu terjadi kesalahpahaman karena belum mengetahui kondisi kedua belah pihak antara.
Nuryaman dan Nuryamin ada gangguan jiwa. Oh gitu. Kepolisian langsung mengamankan kedua pria.
Kembar ini ke Mapolres Palabuhan Ratu dan akan menjalani pemeriksaan ahli kejiwaan. Kasus ini
Masih dalam penyelidikan Mapolsek Parungkuda, Kabupaten Sukabumi. Ahmad Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.